Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto mengatakan bahwa virus corona penyebab infeksi saluran pernafasan merupakan penyakit yang akan sembuh sendiri jika disertai perawatan memadai.
Kabar gembira ini ia sampaikan saat mengecek kondisi tiga pasien positif corona yang dirawat di Rumah Sakit Umum Pusat Persahabatan Jakarta.
Ketiga pasien yang sembuh adalah pasien kasus 06 berusia 39 tahun, kasus 14 usia 50 tahun, dan kasus 19 dengan usia 49 tahun, semuanya berjenis kelamin laki-laki.
Tiga yang kita nyatakan sudah sembuh dan pulih, baik dari sisi laboratorium maupun dari sisi klinis.
Dan nanti untuk detailnya akan di.
Dibacakan oleh juru bicara nasional Dr. Ahmad Yurianto.
Namun yang penting selaku Menteri Kesehatan saya harus mengecek sendiri, harus cek dengan detail.
Telah oke, saya cek semuanya. Nah, sekarang tinggal juru bicara menyampaikan kabar yang membahagiakan ini.
Dan saya merasa sangat berbahagia bahwa teorinya benar.
Bahwa memang ini adalah self-limiting disease yang akan sembuh sendiri.
Penyakit yang memang sembuh sendiri.